Didampingi tim dari Kejaksaan dan kuasa hukum tersangka.
Satuan Reskrim Polresta Magelang menggelar proses rekonstruksi tersangka DDS.
Yang membunuh keluarganya.
Rekonstruksi dilaksanakan di tempat kejadian perkara.
Di Jalan Durian, Kecamatan Mertoyudan,
Kabupaten Magelang, Jawa Tengah pada Senin pagi.
Rekonstruksi tersebut digelar semi tertutup di dalam rumah.
Tersangka memperagakan proses perencanaan.
Hingga pembunuhan terhadap ayah, ibu, dan kakak kandungnya.
11 adegan diperagakan dalam proses rekonstruksi tersebut.
Alhamdulillah tadi tidak ada perbedaan.
Sinkronisasi sedikit ada karena memang mungkin yang bersangkutan lupa.
Terkait posisi, tapi semua sudah sinkron, semua sudah sama.
Dan kita sudah yakini proses itu untuk proses penyidikan selanjutnya.
Dari pagi sampai dengan sekarang berjalan dengan lancar.
Terus terdakwa, tersangka juga tidak bertele-tele memberikan keterangannya.
Harapannya nanti bisa berguna untuk kepentingan.
Pemeriksaan di pengadilan, kejaksaan juga.
Ketiga korban yakni Abbas Asar, 58 tahun.
Heri Riani, 54 tahun, dan anak sulung mereka.
Dea Hairunisa, 25 tahun.
Tewas pada Senin pagi akhir November silam.
Tersangka DDS 22 tahun yang tak lain adalah anak bungsu korban.
Sengaja mencampurkan racun golongan sianida pada minuman ketiga korban.
Sebelumnya tersangka pernah berusaha membunuh keluarganya.
Dengan cara mencampurkan arsenik ke minuman es dawet.
Tetapi percobaan itu gagal.
Kepada polisi, DDS mengaku sakit hati dan iri.
Lantaran kedua orang tuanya, ia anggap lebih memperhatikan kakak kandungnya.
Tetapi motif yang memicu DDS menghabisi keluarganya adalah perasaan risih.
Karena selalu ditagih orang tuanya soal investasi.
Senilai 400 juta rupiah.
Tersangka kini mendekam di sel tahanan Mapolresta Magelang.
Dan bakal dijerat dengan pasal pembunuhan berencana.
Dengan ancaman hukuman seumur hidup atau hukuman mati.